Ada Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini memarahi pelajar yang bolos dan tertangkap Satpol PP.
Nah, kali ini tiga pelajar SMA tertangkap Satpol PP tengah membolos di kawasan Jalan Tunjungan, Surabaya.
Nah, ini ada lagi yang bikin geleng-geleng kepala.
Selain membolos, tiga pelajar ini juga diketahui mengkonsumsi minuman keras.
Saya jelas marah ya Ibu Risma.
Orang tuanya juga harus keras nih.
Setelah ini kamu terus aku kan tak kasihkan polisi kamu.
Bukan di Satpol PP loh.
Perkataan Risma ini disampaikan setelah tiga pelajar SMA yang membolos tertangkap tim Satpol PP Surabaya saat berada di kawasan Jalan Tunjungan.
Tak hanya bolos, ketiga remaja ini juga mengkonsumsi minuman keras.
Hal ini membuat Risma marah dan langsung menasihati mereka.
Risma juga memanggil orang tua dan pihak sekolah.
Agar para remaja ini mendapatkan pembinaan dengan baik.
Wali Kota Surabaya ini menyuruh pelajar meminta maaf kepada orang tua mereka.
Setelah dinasehati, para pelajar ini kemudian diperbolehkan pulang.
Jika mengulangi perbuatannya, mereka akan ditempatkan di lingkungan pondok sosial milik Pemkot Surabaya untuk mendapatkan pembinaan khusus selama beberapa hari ke depan.
Terus mau foto-foto di Tunjungan ya ketangkap.
Tadi ya jelas pembinaan ke mereka.
Pembinaan ke mereka dan kita boleh pulangkan mereka kalau mereka dijemput oleh orang tua.
Kalau tidak dijemput orang tua ya biar efek jera ya di sini aja dulu.
Bahwa itu kan tidak bagus buat mereka.
Dan sekolah pun kita panggil, tapi belum datang.
Jadi orang tua dan sekolah harus ada.
Sekolah juga harus tahu dan betul-betul pengawasan terhadap mereka.
Guna menanggulangi kenakalan remaja serta anak putus sekolah,
Wali Kota Surabaya terus menginstruksikan kepada Satpol PP untuk melakukan razia pelajar bolos serta anak jalanan.
Wahyu Pratama, Surabaya.